Saat ini saya sedang berada di sebuah rusun.
Rusun ini bukan rusun biasa, rusun ini merupakan rusun khusus lansia yang berada di Cibubur.
Memasuki gedung, saya disambut oleh Marianti Hendro yang akrab disapa Eyang Rin.
Berusia 75 tahun, Eyang Rin memiliki dua anak yang sudah berkeluarga dan memberinya dua cucu.
Setahun terakhir, Eyang menetap di rumah susun lansia Sasana Tresna Werdaria Pembangunan, Cibubur, Jakarta Timur.
Semasa muda bekerja di Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Di hari tuanya, Eyang Rin tetap ingin dekat dengan alam.
Karena itu, ia mengisi waktu dengan berkebun.
Selain Eyang Rin, saya bertemu dengan mantan Duta Besar Indonesia untuk Kamboja, Nazaruddin Nasution, yang tinggal di sini bersama sang istri, Ida Ismail Nasution.
Dan kami merasa nyaman di sini.
Tadi karena saya katakan 23 tahun yang lalu saya operasi jantung, dan di sini kalau ada apa-apa ada dokter.
Di sini kalau ada apa-apa ada perawat.
Pasangan.
Yang sudah lebih dari setengah abad membina rumah tangga ini mengaku betah dan bahagia di rusun ini.
Tinggal dan beraktivitas dengan teman sebaya membuat mereka tetap sehat.
Bahwa kehidupan di sini itu untuk orang tua lebih bagus.
Di rumah ya, apa-apa, Bi minum, Bi makan, saya akan duduk.
Nah, ini duduk diam itu melanggar tiga kebutuhan orang tua.
Satu, banyak gerak, dua, banyak bicara.
Tiga, bergaul sesama umur.
Mulai beroperasi pada 1984, bangunan tiga lantai ini dikelola oleh Yayasan Karya Baktiria Pembangunan.
Dengan tarif antara 4 juta sampai 13,5 juta rupiah per bulan, para lansia disediakan makan 3 kali sehari dan layanan cuci pakaian.
Kita sediakan juga pelayanan kesehatan bagi mereka supaya mereka tetap sehat ya selama mungkin.
Dari mulai ruang konsultasi dokter, kemudian ruang fisioterapi, kemudian juga ada ruang perawatan jangka panjang bagi mereka yang pada akhirnya tidak menjadi tidak mandiri dan membutuhkan perawatan lebih intensif.
Ibnu Abbas menambahkan agar tetap sehat dan fungsi otak tetap optimal, para lansia diajak melakukan senam otak setiap hari.
Sementara untuk mengisi waktu luang, para lansia biasa bermain catur.
Dan menyusun kata dengan bahasa Inggris.
Untuk tinggal di sini, lansia harus memiliki kemauan sendiri dan mandiri.
Menua dan memasuki fase lanjut usia menjadi siklus alami yang harus dilalui.
Di usia senja, meski para lansia banyak diurus keluarga, tidak sedikit juga yang memilih untuk hidup secara mandiri dan berinteraksi dengan teman sebaya mereka.
Kurnia Yurniawan, Jakarta.